Pasti membuat Anda lebih cerah, lebih nyaman, lebih segar lagi siang hari ini.
Ada siapa tamu kita siang ini?
Kita punya ada Yuki Kato.
Mbak Iki, silahkan di tengah-tengah.
Boleh diceritain nggak ini ceritanya dapat undangan atau gimana ke sini?
Atau memang kepengen datang sendiri?
undangan alhamdulillah senang sekali
Masuk ke kompleks Istana Gimana? Iya, ya. Gimana? Undangan, alhamdulillah senang sekali, sangat tidak menyangka sebenarnya sih bisa diundang untuk.
Apa ya, biasanya kita nontonnya di TV gitu kan.
Apa lagi upacara bendera.
Dan apa ya, suasananya tuh benar-benar mengharukan sekali ya. Ini.
Saat Perdana untuk aku. Perdana ya?
Dan apalagi saat mengibarkan bendera merah putih itu.
Yang paling menggetarkan jiwa. Saat.
Itu saat mengibarkan bendera merah putih itu kan naikin ke atas kan, ke atas yang benderanya.
Dan itu kan sambil dialuni dengan lagu Indonesia Raya.
Di situ apa ya, rasa nasionalis jadi.
Aduh, saya sedih lagi. Jadi kayak.
Tinggi gitu.
Jadi muncul lagi ya.
Tapi Mbak Yuki kenapa memilih pakaian
Ini kebaya ya?
kalau bisa dibilang kebaya apa ya

pakaian adat iya betul

lebih melambangkan ya indonesia
Pakaian adat, iya betul. Mbak Yuki memilih ini kenapa? Karena kalau aku kayaknya ini lebih universal aja, lebih melambangkan ya Indonesia, tapi juga.
Rapi karena bisa dibilang ya pinginnya ya netral aja gitu. Dan warna putih juga melambangkan suci dan.
Apa ya, tulang gitu kan.
Kuat ya, seperti merah dan putih ya.
Darah dan tulang itu spiritnya itu.
Kalau kita bicara spirit, Yuki Kato menilai atau refleksi apa ya?
Yuki Kato lihat dan refleksikan di usia Republik Indonesia ke-73 ini?
Apa ya yang aku lihat sih, menurut aku Indonesia sekarang sudah jauh lebih terbuka lagi.
Lebih open minded lagi.
Dan kita lebih menghargai lagi suku dan ras satu sama lain gitu loh.
Dan apa ya, menurut aku sih kita lebih solidaritasnya sekarang menurut.
Aku dengan ya ada beberapa lah, maksudnya berita-berita yang kemarin-kemarin yang tidak mengenakan.
Apalagi tensi politik juga lagi tinggi nih.
Kan tahun politik ya, Yuki ya.
Menurut aku, tapi itulah yang bikin kita jadi saling pegangan tangan satu sama lain gitu loh.
Sebagai ya manusia rakyat Indonesia gitu.
Bukan yang kamu siapa, kamu dari mana, bukan seperti itu.
Tapi kayak, kamu orang apa? Orang Indonesia.
Jadi hari ini bukan sekedar perayaan kemerdekaan, bukan sekedar pakai baju adat.
Tapi ada spirit value yang tadi yang mungkin bisa kita resapi.
Kebangsaan itu yang harus disamakan semuanya, siapa pun dari mana. Iya.
Semuanya berawal dari sini. Buat anak generasi.
Pesannya nyampe nggak buat anak generasi zaman now?
Menurut aku sih pasti udah nyampe ya.
Maksudnya aku termasuk milenial nggak sih?
Apa enggak ya? Apa aku udah ngaku-ngaku milenial lagi?
Kayaknya kalau Budi masuk nggak?
Kalau saya PPM pura-pura milenial, kalau Yuki itu BBM benar-benar milenial.
Oke, terima kasih Yuki.
Seniman muda ya, seniman muda, aktris muda di Indonesia. Terima kasih.
Selamat Hari Kemerdekaan, merdeka sekali lagi.
Wah, merdeka. Yuki Kato, thank you.